Udah Ustadz yuk.
Masih banyak pembeli.
Katakan saja Bang Beling.
Ana akan jalankan.
Dengan sekuat tenaga ana.
Jiwa dan raga ana.
Kasihan pesantren ini.
Membutuhkan sosok pemimpin.
Masya Allah, oke.
Untuk menjadi seorang pemimpin itu.
Dia harus memiliki.
Kalau ente udah punya sifat.
Ente udah siap jadi pemimpin.
Sudah ditunggu sama Umi.
Saya pamit dulu.
Kita nggak ikutin Ustadz Beling.
Tidak perlu ditanya.
Sudah pasti itu.
Emangnya antum tidak penasaran?
Jadi gimana kondisi Ustadz sekarang, Kak?
Terus bagaimana anak-anak itu?
Tapi khusus buat Ovi.
Nampaknya dia masih butuh waktu.
Menerima kedatangan ibunya.
Tapi yang penting.
Kakak sudah lebih lega.
Masih bisa menjalankan.
Amanahnya walau mereka sudah keluar dari Anur. Insya Allah. Dan mereka juga.
Tidak kembali seperti dulu lagi, seperti sebelum mereka ke sini. Insya Allah, Kak. Insya Allah.
Ingat kata Bang Beling, harus ikhlas, Bang.
Ikhlas. Udah Ustaz yuk. Fafa ana. Ana.
Ikhlasin, Bang.
belakang hari ini
Belum ada nih. Ah.
Apalagi kagak ada emak Tommy.
Kagak ada di mari.
Badan makin enteng.
Agak stres mak nih.
Mudah-mudahan si Tommy dapat tempat tinggal.
Biar emaknya nggak ngerepotin orang melulu.
Apa yang betah.
Dari segitu banyaknya orang loh.
Gak ada yang tahu artinya sama sekali.
Jangan-jangan emang leka artinya kali, Bang.
Gak mungkin kalau nggak ada artinya.
Pasti ada artinya.
Pasti ada artinya, pasti itu.
Nah, saya kan zaman now. Ah.
Di sini ada.
Kita bisa lihat artinya lewat sini.
Lewat apa itu?
Coba-coba tak delok sik.
Artinya ini, Bang.
Jangan katakan kacang mulet yang terlihat seperti kue gajah.
Yang terlihat seperti kue gajah.
Tapi kenapa harus kacang ya?
Penyakitnya ganti yang lain apa ya, Bang Ustadz?
Biar lebih variasi.
Mau tidak berkah antum.
Mau kualat antum.
Si Fengki dan cecenya tidak boleh menarik perhatian Umi dan Ustadz Beling.
Mereka pasti sudah memanipulasi semua ini.
Dan ana harus memenuhi semua syarat.
Demi menjadi pemimpin pesantren An-Nur.
Dan menegakkan keadilan Allah.
kok kita gak ke hotel sih
Eh, udah datang.
Ini Ovi yang sering Tommy ceritain.
Jadi malam ini kita menginap di sini.
Mah, kok pingsan? Gua nggak ngerti.
Mati. Sok kali ngeliat muka lu.
Biasa aja.
Abang disuruh.
Ke tukang kaca.
Mungkin itu, Bang.
Jadi, Bang. Tukang kacang, tukang kacang.
Ada di pasar.
Abah istirahat.
Istirahat ya. Insya Allah.
Besok lebih baik.
Surat apa ini, Bah?
Umi simpan aja dulu ya.
Nanti kalau diperlukan.
Baru Umi buka.
Gatal-gatal begini sih?
Eh, Opi, itu rumah kenapa nggak ada kasurnya?
Lihat, badan saya itu sekarang jadi
Masa saya harus tidur di tikar?
Lagian kenapa sih tikar itu nggak pernah dijemur?
Sama telur ceplok.
Sukanya telur dadar pakai irisan keju.
Ada sih, Bu.